Ya, aku udah sehatan sekarang.
Kan kamu yang ngerawat aku.
Alhamdulillah kalau kayak gitu.
Kamu kangen lagi ya?
Kasih tahu nggak ya?
Nanti aku mau ketemu sama kamu ya.
Bisa sih, kenapa?
Eh, lu mau ngapain lu?
Lu mau kentut lagi lu?
Lo pergi lu, pergi lu, pergi, pergi, pergi. Pergi, pergi.
Belum mau kentut.
Aku masa sih ngurusin yang kayak gitu?
Oke, selamat sore.
Buat para hadirin semuanya.
Hidangan yang udah kami sajikan.
Dan jangan lewatkan.
Ada artis dangdut kita.
Yang bakal menghibur kita semua.
Jadi yang mau joget.
Silakan datang ya.
Tapi ada syaratnya.
Teto banget sih lu, Tang.
Ya terserah lu dah.
Gue juga udah gak sabar.
Nunggu nanti malam kan gue pengen nyawer ya.
Emang punya duit mau nyawer.
Lu yang sok.
Udah sengaja nyiapin duit buat nyawer.
Karena gue tahu malam ini bakal ada dangdutan.
Jadi gue siap.
Papa, mama mah gak usah ditungguin.
Macan mah selalu pulang ke kandangnya.
Mama ini kurang-kurangin dong.
Jangan terlalu keras.
Ini kan hari Sabtu.
Harusnya mama manfaatin sama keluarga.
Tapi sekarang mama malah kerja.
Pa, Mama juga tahu hari ini hari Sabtu.
Besok itu ada hari syuting buat iklan.
Jadi mama harus kerja.
Jadi ngerasa sebagai kepala keluarga.
Mama sampai harus kerja keras gini.
Emang mama tetap kerja.
Jadi bukan masalahnya papa.
Gak mencukupi kebutuhan mama atau.
Boy atau buat keluarga ini.
Tapi kan emang mama suka kerja.
Udah makanya gak boleh ada pikiran buruk ah.
Pa, Mama capek udah kerja hari ini.
Peace, bendera putih.
Gak mau berantem lagi.
Kan mama udah jadi suami.
Mama jadi suami tuh.
Mama udah jadi istri yang baik sekarang.
Buat Boy, eh buat Papa.
Dan buat Boy.
Mama memang belakangan ini udah lebih lembut.
Gak berasa, Mang.
Tapi itu sih yang Papa rasain.
Jadi beruntung gak?
Ya beruntunglah papa punya istri yang cantik.
Baik, rajin menabung, bekerja keras.
Ya kan, mama cantik.
Agan, ayah ganteng.
Jadi macan yang jagain agan gitu.
Yang jagain Agan boleh?
Cocok tuh, keren tuh.
Ya, aku udah sehatan sekarang.
Kan kamu yang ngerawat aku.
Alhamdulillah kalau kayak gitu.
Kamu kangen lagi ya?
Kasih tahu nggak ya?
Bisa sih, kenapa? Ada apa?
Ya pokoknya ada yang penting deh.
Nanti kita ketemuan di kafe tempat biasa kita ketemu.
Langsung dimatiin sih?
Alhamdulillah sudah sampai.
Akang Abah turun duluan ya.
Mau dandan dulu sebentar aja.
Nggak dandan saja terus saya tungguin.
Rela saya menungguin teh manis mah.
Biar bareng turunnya.
Nggak usah gitu, udah aja duluan.
Soalnya saya mau lepas jilbab dulu.
Akang Abah kan belum boleh lihat saya nggak pakai jilbab, ya kan?
Kalau saya turun, Teteh.
Buka jilbab. Saya tidak boleh lihat.
Orang lain boleh lihat.
Gak gitu, kan kacanya ditutup, kacanya gelap.
Ya udah tuh sok.
Dandang dulu ya.
Udah sok lihat-lihat dulu apa yang mau dibeli.
Biar nggak bete.
Janji ya, jangan lama-lama.
Mah.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Hehe, Yan. Duitnya banyak, Yan.
Gua mau bantu.
Gak perlu, gua bisa sendiri, oke?
Gue juga pengen nyawer, gue.
Euleuh euleuh di Jakarta.
Ya, ibu kota penuh pisan.
Segala macam aya.
Ya kebonnya di mana?
Perasaan teh gedung hungkul.
Hah? Gusti, celaka.
17. Nah, aya di
Ratu endorse di dieu Akang Ewok.
Akang, aduh, aduh. Pakai nembak deui.
Ini apaan sih pakai cubit-cubit?
Bu, kalau jalan tuh pakai mata dong.
Jangan berantem di tempat umum ya.
Ini dilihatin semua orang lagi.
Lagi pula itu sudah direkam sama Silvi.
Tapi ini Bu, ini nabrak saya. CCTV, CCTV bukan Silvi.
Dia sama Silvi saha nu Silvi.
Silvi, saya tidak kenal Silvi.
Ini dia. Bu, nanti kena KPKT, Bu ya.
Komisi perempuan yang cubit.
Sini jambunya saya jambak sih.
Sabar dulu ya.
Tuhan menyayangi orang yang sabar.
Jadi sudah jangan berantem ya.
Enggak, pokoknya saya minta ganti rugi.
Ih, keluar duit.
Ngapain? Kita tidak bisa. Kurang. Bukan gope minta cepetnya.
Udah tidak baik atuh.
Sudah, tidak usah repot-repot, Akang.
Akang Ewok jangan.
Saya jadinya kena.
Atuh kan, aduh Akang.
eh enak juga
eh enak juga
Sakit.
eh enak juga
eh enak juga
eh enak juga